aduh capek juga
Ke mana-mana.
Itu cowok ganteng banget.
Tapi lihat dong ceweknya.
Kok mau sih sama cewek cacat kayak gitu?
Pasti itu cowok cuma kasihan doang.
Pasti belakang tuh cewek, cowok punya pacar lain.
Jadi sekarang Candy tinggal di taman dekat rumah Rani.
Yang benar dong, Pak Hakim.
Saya sudah menawarkan dia untuk kembali ke rumah ini.
Tapi dia tidak mau.
Katanya dia tidak mau merepotkan Tuan.
Akan saya pikirkan jalan keluarnya.
Lumayan.
Jambu.
kau itu apa
kau kami panggil
Jadi kamu tinggal di sini.
Ken, tinggal di sini tuh nggak nyaman buat kamu.
Mendingan gini aja, kamu tinggal di rumah anak-anak jalanan aja.
Ya meskipun di sana gubuk, tapi masih ada atap.
Seenggak-enggaknya kamu nggak kehujanan, kamu nggak kepanasan.
Dan anak-anak pasti senang kalau kamu tinggal di sana.
Tapi aku nggak bisa, aku harus jagain Rani di sini.
Aku udah janji kok sama diri aku sendiri. Aku gak bakalan pergi dari sini.
Itu semua buat nebus kesalahan aku, Pan.
Pasti bisa, Ran.
Itu tenda siapa?
Kok bisa di situ ya?
Barang-barangku kok ada di situ?
Siapa yang naruh tenda itu ya?
Gak apa-apa.
Kan lumayan, tinggal di situ gak usah kepanasan sama kehujanan.
Eh, enggak.
Enggak, Candy, kamu tuh gak boleh lapar.
Kamu kan gak punya uang buat beli makanan.
Tuh, tuh, tuh, tuh, yang belakang tuh.
Kasih, kasih, kasih tuh.
Nasi bungkus, Mbak. Ah.
enggak enggak usah deh mas saya gak punya uang buat bayar
Iya, soalnya ada donatur yang nyiapin nasi bungkus ini buat mereka yang membutuhkan.
Pegang ya, ini minumnya.
Dan ini kupon untuk ngambil nasinya buat besok dan hari-hari yang lainnya.
Bos kamu baik banget ya.
Nasinya lengkap banget.
Akhir-akhir ini kok ada orang yang bantu aku ya?
Dia tuh tahu aja apa yang aku butuhin sekarang.
Kayak ada orangnya tapi nggak kelihatan.
Aldi?
tidak usah ma
rani mama antar
Sih?
E.

Lu juga bantuin dong.
Juga kan? Terima kasih.
Sih, Aldi.
Boleh nggak ntar sore aku ngajak kamu jalan-jalan?
Jalan sama aku.
Masa gak mau sih?
Ah, enggak, gue nggak mau ganggu.
Ntar gue di rumah mau buat penemuan gue yang terbaru.
Wah, pokoknya bakal keren banget deh.
Ntar kalau berhasil nggak gue boleh lu minjem ya.
Berantem terus nih.
Apaan sih lu?
Please.
Itu cowok ganteng banget.
Tapi lihat dong ceweknya.
Kok mau sih sama cewek cacat kayak gitu?
Pasti itu cowok cuma kasihan doang.
Pasti di belakang tuh cewek, cowok punya pacar lain.
Aku nggak mau minum, Di.
Pokoknya aku mau pulang sekarang.
Ya udah deh.
Gue jadi bingung.
Kemarin pas gue ajak jalan-jalan si Rani.
Tiba-tiba dia sikapnya berubah drastis gitu.
Akhirnya gue anterin dia pulang aja menurut kemauan dia.

Orang gue lagi nyetir juga.
Eh, kok nyetir tuh lihat-lihat dong.
Sekarang aku jagain Rani.
Tapi dari taman deket rumahnya.
Berarti sejak keluar dari asrama itu.
Kamu udah putus sekolah dong, Ken?
Waktu tinggal di rumah Dokter Iwan sih aku sempat sekolah.
Ya, tapi gimana sekarang?
Oh, kamu tenang aja, Ken.
Kita berdua pasti ngajarin kamu terus kok.
Ya iyalah, masa bercanda.
Makasih ya Steven, Di.
Ya ampun, Rani.
Sorry banget ya, waktu lo di rumah sakit.

Kamu udah datang jengukin Rani.
Ya, cuma saya bingung aja ya.
Kok Candy bisa sejahat itu ya sama Rani?
Gimana dengan masa depannya Rani?
Jangan-jangan dia sengaja lagi, Tante.
Candy pasti sengaja.
Dasar anak pembawa sial.
Udah, Ran.
Gimana kalau kita mendingan sekarang ke taman dekat rumah kamu?
Ya, buat nenangin perasaan kamu.
Aku yang antar, oke?
Boleh ya, Tante?
Ih.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.